Selain Lulu Group, beberapa perusahaan retail asing sudah antre akan masuk ke Indonesia.
Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Franky Sibarani mengungkapkan.
Setidaknya ada tiga retail asing yang siap membangun gerai di Indonesia.
Siapa saja mereka? Kita lihat langsung bersama.
Ini kita mulai terlebih dahulu, jadi kita membaginya menjadi tiga bagian.
Kita lihat yang sebelah kiri ada Lotte Mart Wholesale di sana.
Berasal dari Korea Selatan.
Itu merupakan salah satu retail yang berasal dari Korea Selatan.
Yang sudah existing di Indonesia, sudah ada di Indonesia.
Mungkin Anda dan saya juga beberapa kali pernah berbelanja di sana dalam bentuk grosir ya biasanya.
Dia sudah masuk di sana dan kini masuk dari Uni Emirat Arab, Lulu Hypermart.
Jadi ada supermarket, ada department store, tidak main-main 6,7 triliun rupiah.
Kok saya 6,7 triliun rupiah teringat sesuatu angka skandal yang lain ya.
Persis sama angkanya, kisaran seperti itu.
Tapi ini adalah modal investasi yang akan dimasukkan ke Indonesia.
Kita lihat 6,7 triliun rupiah berasal dari Uni Emirat.
Arab. Setelah dari Asia yang masuk ke Indonesia.

Bandingkan bagaimana dengan pernyataan Franky Sibarani.
Akan ada tiga lagi retail yang akan masuk ke Indonesia.
Retail yang dimiliki oleh anak negeri bersiap-siap.
Tampaknya persaingan semakin ketat.
Kita lihat meskipun belum diungkapkan siapa saja secara detail perusahaan-perusahaan retail asing yang akan masuk.
Tapi dari negara-negara sudah disebutkan.
Ada Amerika Serikat, ada kemudian dari Kanada, kemudian juga ada dari Australia.
Oke, saya hanya menduga-duga saja.
Karena kalau yang terbesar, retail terbesar dari Amerika Serikat, apalagi kalau bukan Walmart misalnya.
Kemudian Tesco juga mungkin saja akan masuk ke Indonesia.
Jadi ada banyak kemungkinan kita masih menanti siapa saja tiga retail dari tiga negara ini akan masuk ke Indonesia.
Memanjakan konsumen memang, tapi kita pun memanjakan mereka.
Karena mereka tahu masyarakat Indonesia hobi sekali belanja.
Selalu masuk ke indeks kepercayaan konsumen tertinggi di dunia.
Dan 56%
Pertumbuhan ekonomi Indonesia ditopang oleh belanja konsumsi rumah tangga.
Ini memang strategi yang cerdas.
Mereka masuk ke pasar terbesar di Asia Tenggara, keempat terbesar di dunia.